Sebagai abdi negara, TNI Angkatan Laut wajib siap ditugaskan di mana pun termasuk di kapal perang dan mengarungi lautan selama berbulan-bulan.
Berikut ini liputan produser lapangan CNN Indonesia, Hemas Litikta, di kapal perang KRI Bung Tomo 352.
Jakarta Utara, KRI Bung Tomo akan berlayar selama 8 hari menuju Pantai Dabo Singkep, Kepulauan Riau. KRI Bung Tomo 357 yang merupakan multi-role light frigate akan menjadi tabir dalam skenario tempur kali ini.
KRI Bung Tomo adalah kapal patroli lepas pantai yang juga telah melakukan misi perdamaian PBB ke Lebanon pada 2007.
Jadi di Libanon itu kita bergabung dengan 6 negara, khususnya kita berada di bagian Maritime Task Force atau di sektor laut, Mbak, dengan 6 negara.
Indonesia, Turki, Yunani, Bangladesh, Brazil, dan Jerman, Pak.
Kapal patroli lepas pantai jenis korvet ini mengangkut prajurit dengan berbagai tingkatan, termasuk para milenial yang turut bergabung dalam gladi tugas tempur kali ini.
Peranan sebagai kapal tabir mengharuskan awak kapal melakukan pengamatan dan menjalin komunikasi dengan unsur KRI yang tergabung dalam Satuan Tugas Laut.
Serta berlatih dengan sistem persenjataan.

kri bung tomo adalah kapal patroli lepas pantai yang juga telah melakukan misi perdamaian pbb ke lebanon pada dua ribu tujuh belas

Adapun menyangkut masalah perut,
Para pelaut ini meyakini meskipun dalam keadaan mabuk laut tidak lupa mengisi perut dengan makanan.
Selain itu, para pelaut pria ini sangat jago memasak.
Masak apa hari ini, Pak?
Ini menunya kita mau masak ayam.
ayam kecap oke
Ayam kecap.
ayam kecap oke
ayam kecap oke
Kalau menu favoritnya itu ada apa sih di sini?
Menu favoritnya sih banyak sih.
Apa tuh biasanya yang paling disukain sama perwira yang ada di sini?
Terus selain itu untuk memenuhi kebutuhan makanan sehari-hari itu gimana?
Storage-nya atau belanjanya itu biasanya gimana? Iya.
Kalau kita belanja biasanya di pasar tradisional kan ada kayak di sini di Jakarta kita belanja di.
Pasar Rawabadak.
Waktu makan menjadi ajang interaksi awak kapal.
Sekaligus jeda untuk melepas penat dari satuan tugas masing-masing.
Sementara itu, di lounge room, tempat para perwira beristirahat, ada tradisi membunyikan bel oleh komandan kapal sebelum menyantap makanan.
Malam hari selain bagi petugas yang berjaga di anjungan kapal, merupakan waktu tidur awak kapal.
Itu biasanya untuk istirahat malam jam berapa, Bang?
Apabila tidak dinas jaga, istirahat malam itu jam 10.
Jam 10 malam.
Nah, ini ada 3 bed, 3 tingkat bed.
Terus naik ke atasnya gimana?
Untuk tidur di
Untuk tidur yang paling atas.
Ini kan ada pegangan nih. Iya.
Tinggal loncat aja.
Terus udah, terus langsung tutup.
Deserve gitu ya.
Nggak boleh ganggu.
2/3 luas wilayah Indonesia didominasi oleh laut.
TNI Angkatan Laut pun memiliki peran penting menjaga kedaulatan negara.
Sekaligus menjalankan fungsi diplomasi saat berkunjung ke negara di berbagai belahan dunia.
Para personel kapal ini pun dituntut selalu menjaga profesionalitas dan siap ditempatkan di mana saja.
Sesuai dengan semboyan mereka, "Home is where Navy called us," atau rumah bertempat di satuan penugasan.
Hemas Litikta dari KRI Bung Tomo 357.
dengan badan baik baik pun turret nya pas protrud yg anda punya tuh seperti ini
sekedari kena balik sabar opot dan merekam keryakan tempat n lesney